Artinya udah resmi mundur dari PDIP?
Mancing-mancing aja sih.
Gimana Ibu terkait statusnya Mas Gibran?
Ya udah sebagai cawapres Mas Prabowo kan.
Artinya berarti resmi mundur dari PDIP.
Sudah mengundurkan diri ya yang bersangkutan.
Ada pengunduran diri dan kami juga melihat bahwa hanya kata selamat yang bisa saya sampaikan kepada Mas Gibran.
Udah itu aja.
Mbak, kalau perbincangan dengan Pak Gibran gimana? Pemecatan.
Benar sudah mendatangi Mbak Puan?
Benar udah ketemu ngobrol-ngobrol, banyak hal yang kita bicarakan dan ya udah nggak masalah.
Mas Gibran pamit ingin menjadi cawapres dari Mas Prabowo.
Gak ada sanksi, Mbak. Pamit dalam tanda kutipnya memberikan mengembalikan KTP.
Nggak ada memberikan KTA, nggak ada lain-lain, hanya pamit untuk menjadi cawapres Mas Prabowo.
Statusnya di jurkam.
Sekarang udah otomatis keluar dari PDIP ya, Mbak?
Kan nggak.
Waktu itu memang masih diusulkan untuk menjadi jurkam dari PDI Perjuangan.
Tapi ya setelah menjadi cawapresnya Mas Prabowo kan nggak mungkin jadi jurkam.
Berarti sudah tidak PDIP lagi atau gimana?
Kalau itu tanya Mas Gibran.